Rumah Batik Serasan merupakan salah satu rumah produksi batik khas Muara Enim yang lahir di tengah pandemi COVID-19.
Lalu bagaimana sosok pemilik rumah batik Serasan ini tergerak hatinya membantu sesama?
Dengan membuat batik yang memiliki simbol keadatan dari Kabupaten Muara Enim.
Sudah tersambung melalui sambungan Zoom Bapak Toto Adi Hermanto yang tak lain adalah pemilik rumah dari Batik Serasan.
Alhamdulillah baik, Pak.
Alhamdulillah, salam sehat Pak Toto.
Pak Toto ini kan terlahir di zaman pandemi, belum genap 2 tahun.
Apa yang melatar belakangi Anda sehingga muncul ide untuk membuat rumah produksi batik Serasan ini, Pak Toto?
Ya, bercerita tentang latar belakang, memang pertama kali yang kita hadapi adalah COVID-19.
Di mana itu kita dituntut untuk bisa berinovasi dan menciptakan hal-hal baru sehingga kita bisa tetap bertahan.
Terus yang kedua, pada saat itu kami sempat.
Membaca sebuah rencana strategis dari Kementerian Pariwisata.
Di mana Kementerian Pariwisata telah menetapkan Sumatera Selatan sebagai area kultur heritage.
Di mana di situ konsentrasi pembangunannya adalah mengenai local wisdom.
Jadi di situ kita coba untuk menggali kebudayaan tersebut.
Apalagi Muara Enim, kita memiliki 22 kecamatan dengan 246 desa dan ini memiliki beraneka ragam adat.
Dan adat ini sudah.
Sebenarnya sudah mulai agak tertinggal. Karena kenapa?
Banyak orang yang tidak mengetahui akan adat istiadat yang ada di Kabupaten Muara Enim sendiri khususnya seperti itu.
Dari situlah akhirnya kita coba ingin ya membantu dengan melakukan kajian-kajian terhadap adat.
Atau melihat dari adat-adat yang ada untuk bisa dinikmati oleh setiap orang.
Salah satunya adalah melalui mencurahkan.
Ke dalam motif batik dan itu nanti bisa digunakan oleh orang.
Dan selain itu juga karena banyaknya sekali angka PHK ya, putus kerja, dan selanjutnya banyak juga anak-anak yang tidak bisa melanjutkan sekolah.
Sehingga kita mengajak anak-anak tersebut untuk bisa memiliki jiwa wirausaha.
Sehingga kita bangun Rumah Batik Serasan ini memang benar-benar dari nol gitu.
Dan kita mempersiapkannya dari awal.
Ya, berangkat dari kepedulian.
Antara sesama di zaman pandemi COVID-19 ini, Pak Toto.
Pak Toto, saya ingin tahu nih Pak, penasaran seperti apa ini bedanya antara batik Serasan dengan batik-batik lainnya?
Iya, Pak. Jadi batik Serasan ini memiliki kekhasan sendiri.
Karena kami menggunakan kombinasi di mana batik dan juga songket.
Karena Sumatera Selatan sendiri sangat terkenal dengan songketnya.
Namun motif-motif yang kita gunakan ini mengkolaborasikan.
Antara unsur songket dan unsur kebudayaan.
Di mana kalau dibandingkan dengan batik Jawa yang relatif melengkung, ya tidak ada patahan.
Dan kalau di batik-batik Muara Enim ini terdapat beberapa patahan yang menunjukkan itu adalah bagian dari songket itu sendiri.
Jadi kita menggabungkan dua kebudayaan ini untuk menciptakan satu.
Apa ya?
Budaya khas lah ya untuk.

Bahas dalam satu suku saja kalau saya baca.
Baca dari paket berita sebelumnya ini disebutkan suku Semende ya Pak.
Ini apakah satu dari sekian banyak suku yang berada di Muara Enim atau

Ini kita baru mengangkat dari satu wilayah, Pak.
Yaitu dari Semendo.
Jadi dari situ kita angkat kebudayaannya terlebih dahulu.
Jadi kita baru sisir nih, baru ada 3 kecamatan yaitu Semendo.
Jadi kita baru satu titik mengangkatnya.
Tadi 22 kecamatan yang punya gitu.
Dan insya Allah ke depannya ini kami sedang berproses untuk setiap kecamatan-kecamatan pun harus memiliki.
Atau kebudayaan-kebudayaan mereka akan diangkat ke dalam motif batik ini, Pak.
Kira-kira permintaannya banyak dari kalangan mana saja nih Pak Toto?
Ya, kalau sampai saat ini permintaan ini paling besar dari pemerintah Kabupaten Muara Enim.
Karena salah satu bentuk perwujudan dukungan beliau dari pemerintah Kabupaten Muara Enim ini.
Jadi setiap kegiatan event atau kunjungan dinas luar itu pemerintah Kabupaten Muara Enim.
Mewajibkan kepada seluruh stakeholder untuk mengenakan batik khas dari Muara Enim.
Ada juga ini permintaan dari provinsi, dan terakhir kemarin kami juga coba menggandeng salah satu fashion designer Putra Ramadan.
Itu juga anak dari Morainim yang sekarang berkecimpung di Jakarta.
Untuk bisa menampilkan karya kami di Jakarta Fashion Week dan lainnya seperti itu.
Waduh, sudah masuk Jakarta Fashion Week. Luar biasa ini Pak, apresiasi saya buat Anda.
Pak Toto, ini kan juga saya baca rumah batik Serasan ini dijadikan sebagai rumah batik yang tempat edukasi bagi pelajar maupun masyarakat.
Ada juga laboratorium anak-anak yang dijadikan edukasi di sana. Bisa diceritakan
Ke kami, Pak.
Karena emang konsep.
Kami sedang menyediakan.
Jadi rumah batik ini bukan hanya sekedar untuk produksi batik, tapi ini merupakan sentra edukasi.
Karena di sini kita ingin mengenalkan anak-anak muda itu dengan kebudayaan yang ada di Kabupaten Muara Enim khususnya.
Sehingga mereka akan belajar mencintai jika mereka melihat setiap proses-prosesnya.
Jadi kita mengenalkan budaya, mengingatkan budaya itu kembali kepada anak-anak melalui edukasi batik.
Karena batik ini sebenarnya layaknya seperti kita mewarnai kalau anak-anak.
Jadi setiap orang, setiap siapa pun yang akan datang ke sini kita akan siapkan.
Bahkan kemarin juga sempat ada kunjungan dari teman-teman SMP Rabani, mereka datang berkunjung untuk melakukan.
Belajar langsung bagaimana melakukan proses batik.
Dan itu kita terbuka luas.
Siapa pun yang ingin datang dan merasakan sensasinya membatik, itu kita selalu siapkan peralatannya.
Tentunya belajar bareng diikuti dengan prokes protokol kesehatan ketat ya Pak selama berlangsung.
Pak Toto, ini kalau siapa saja boleh datang kata Anda tadi.
Tapi apakah membayar dengan biaya tertentu atau cuma-cuma atau gratis?
Boleh di sana, Pak?
Ya, benar Pak. Jadi di sini karena edukasi kami free Pak, jadi ini tidak berbayar.
Biasanya sih kalaupun memang misalkan sudah lebih dari 10 orang, biasanya kita minta bantu untuk bahannya saja, Pak.
Jadi tidak ada jasa untuk proses pelatihannya.
Seperti itu. Jadi kalau pelatihannya diberikan free gitu.
Jadi mereka cukup membeli bahan yang dibutuhkan untuk melakukan proses pembatikan seperti itu. Ya.
Ya, Anda warga sekitar Sumatera Selatan tentunya harus siap dengan bahan-bahan untuk bisa masuk belajar bareng ya di Rumah Batik Serasan.
Dan cuma-cuma tadi Anda katakan gratis ya Pak ya.
Pak Toto, apa sih kendala selama pandemi COVID-19?
Tentunya.
Banyak sekali suka duka yang dialami oleh para pengusaha selama zaman pandemi.
Kalau Anda merasakannya, apakah ini timbul suatu keberuntungan tersendiri bagi Anda?
Sehingga bisa memperkenalkan ini ke banyak orang.
Ya, jelas, Pak.
Karena membangun usaha di masa pandemi ini bukan suatu hal mudah.
Di mana banyak orang yang harus gulung tikar dan kami malah harus memulai sesuatu yang logikanya tidak akan menghasilkan.
Karena di masa pandemi kami malah concernnya di fashion.
Di mana orang sedang berusaha untuk mempersiapkan segala sesuatu seperti dia menyediakan makanan, obat-obatan, dan lainnya.
Malah kami membangun satu sentra, yaitu sentra fashion.
Tetapi kami tetap meyakini bahwasannya setiap usaha itu pasti ada hasil.
Meskipun kami harus terseok-seok melakukan prosesnya, karena dari awal hingga akhir sampai hari ini pun kami bisa bertahan.
Karena kami selalu melakukan yang pertama adalah inovasi.
Jadi setiap motif-motif ini selalu kami perbaharui dan juga kami selalu melakukan kolaborasi, Pak.
Karena kegiatan ini tidak bisa berlangsung sendiri gitu.
Tapi kami sudah mengajak teman-teman untuk berkolaborasi dari pengrajin-pengrajin lain seperti itu.
Perlu dicatat tadi yang Anda sampaikan.
Ada usaha, ada hasil yang diraih nantinya dan juga inovasi dibutuhkan, kolaborasi di.
Ajak ke sesama para seniman lain.
Terakhir, apa harapan Anda terhadap Rumah Batik Serasan ini ke depannya, Pak?
Harapannya yang pertama, rumah batik Serasan itu bisa bermanfaat untuk orang banyak.
Yang kedua bisa mengenalkan kebudayaan yang di Kabupaten Muara Enim untuk bisa dikenal luas oleh masyarakat yang ada di Indonesia maupun di dunia.
Terus selanjutnya kami berharap bisa berkolaborasi lebih banyak dengan pihak-pihak kreatif lainnya.
Sehingga Rumah Batik Serasan ini bukan hanya menciptakan kain batik, tetapi bisa melahirkan inovasi-inovasi yang lebih luar biasa.
Karena kami sendiri keterbatasan dalam melakukan inovasi.
Jadi kalau teman-teman seperti kemarin ada pengrajin kita dari Sungai Rotan, itu masih di Kecamatan Muara Enim.
Kecamatan Sungai Rotan, mereka membuat satu boneka, bantal leher.
Dan itu dikombinasikan dengan.
Dan sekarang ini sedang merambah untuk proses pembuatan tas atau goodie bag itu menggunakan batik.
Yang harapannya ini nanti bisa digunakan untuk pemerintah Kabupaten Muara Enim khususnya.
Bila ada kegiatan-kegiatan.
Sehingga apa bisa memperkenalkan jadi khasanah kebudayaan yang ada di Kabupaten Muara ini melalui batik, melalui tas atau produknya.
Baik, saya dan juga pemirsa tentunya mendukung.
Bagi.
Masyarakat lain yang ingin mengembangkan usahanya gitu.
Kita akan selalu dukung apa yang menjadi langkah Anda ke depan, Pak Toto Adi Hermanto selaku pemilik dari Batik Serasan.
Dan kita harapkan juga tentunya para perajin-perajin yang ada di Sumatera Selatan mengikuti langkah Anda di zaman pandemi COVID-19 untuk terus berkarya, Pak Toto.
Terima kasih atas waktunya di Panorama Sumatera Selatan CNN Indonesia.
Sama-sama, terima kasih.